Majalah bisnis dunia Forbes baru saja merilis daftar orang terkaya dunia untuk tahun 2016.
Di dalam daftar tersebut juga terdapat daftar 10 orang terkaya Indonesia.
Hartono bersaudara masih memuncaki daftar orang terkaya di Indonesia dengan total kekayaan lebih dari 34 miliar dolar Amerika.
Atau setara 468,5 triliun rupiah.
Pemilik grup Djarum, Rudi Hartono, memiliki kekayaan 17,4 miliar dolar Amerika atau sekitar 240 triliun rupiah.
Sementara kekayaan Michael Hartono mencapai 16,7 miliar dolar atau 230 triliun rupiah.
Di posisi ketiga ditempati pengusaha polyester Sri Prakash Lohia dengan kekayaan bersih 7 miliar dolar atau 96,5 triliun rupiah.
Selanjutnya ada pendiri Mayapada Group Tahir dengan kekayaan 3,5 miliar dolar atau 48,2 triliun rupiah.
Angka itu sama dengan jumlah kekayaan pendiri CT Corp, Hairul Tanjung.

Selain lima orang tersebut, inilah daftar orang terkaya nomor 6 hingga 10 di Indonesia versi Forbes.
Jumlah miliarder dunia mencetak rekor terbanyak mencapai 2.208 orang dengan rata-rata kekayaan 4,1 miliar dolar Amerika.
Yang juga merupakan level tertinggi sepanjang sejarah.
Siapa saja 10 orang terkaya versi majalah Forbes untuk tahun 2018, kami akan bahas dalam Taipan Penggenggam Dunia.
Kita awali dari urutan 10 terlebih dahulu, ada Larry Ellison yang kekayaannya ini mencapai
Larry Ellison ini adalah pengusaha yang berusia 73 tahun, tentunya pendiri dari perusahaan software Oracle.
Dan pada 2014 Ellison ini mundur dari CEO dan menjadi Chief Technology Officer.
Dan Oracle pun juga merupakan perusahaan software dengan pendapatan tertinggi kedua setelah Microsoft pada tahun 2000.
Sehingga memang tidak kaget gitu ya kalau misalnya Larry Ellison ini dinobatkan sebagai.
Orang terkaya nomor 10 dunia untuk tahun 2018 versi majalah Forbes.
Dan Ellison ini pernah membeli sebuah pulau di Hawaii seharga 300 juta dolar Amerika.
Tentunya dengan kekayaan hampir 60 dolar Amerika, uang 300 juta dolar Amerika.
Nampaknya receh gitu ya untuk Larry Ellison.
Tentunya yang memiliki Koch Industries ini dengan kekayaan 60 miliar dolar Amerika di posisi.

David Koch sendiri ini pengusaha berumur saat ini 77 tahun, kembali asal Amerika Serikat.
Pemilik mayoritas untuk saham dari Koch Industri yang bergerak di bidang manufaktur.
Distribusi migas, bahan kimia, dan juga komoditas lainnya.
Di posisi David Koh ini tadinya di posisi 6 turun ke posisi 9 dan juga di atasnya ini ada Charles Koh.
Yang merupakan kakak kandungnya sendiri dari David Koh.
Dengan kekayaan mencapai 60 miliar dolar Amerika.
Untuk Charles Koch ini.
Ini adalah CEO dan juga chairman dari Koch Industries yang berusia 82 tahun, kembali asal Amerika Serikat.
Tentunya CEO dan juga chairman ini dari Charles Koch yang bergerak di sejumlah bidang.
Seperti yang sudah saya sebutkan sebelumnya.
Seperti manufaktur, distribusi migas, bahan kimia, dan juga komoditas lainnya.
Di posisi ketujuh, bukan orang Amerika Serikat.
Carlos Slim Helu, tepatnya orang Meksiko.
Yang memiliki kekayaan 67,1 miliar dolar Amerika.
Untuk Charles Slim Helu ini berusia 78 tahun asal Meksiko.
Dan Carlos merupakan CEO dari perusahaan telekomunikasi Telmex.
Yang berada di sejumlah negara di Amerika Latin.
Seperti misalnya ada di Meksiko, kemudian juga Argentina.
Sehingga dengan adanya sejumlah negara yang dimiliki ataupun yang berada untuk bisnisnya.
Bisnis Telekom ataupun Telmex ini?
Tentunya membuat pundi-pundi dari Charles Slim Helu menjadi sangat banyak.
Kita bergeser ke posisi selanjutnya.
Ada Amancio Ortega dengan kekayaan 70 miliar dolar Amerika di posisi ke-6.
Jika Anda melihat lambang Zara ini mungkin tidak asing untuk Anda.
Khususnya untuk yang di kota-kota besar.
Karena memang Zara ini di Indonesia ada di 12 toko.
Di DKI Jakarta dan sekitarnya saja.
Kalau kita lihat dari Amancio Ortega asal Spanyol ini.
Ini pendiri dari Inditex.
Tidak hanya Zara sebenarnya yang dimiliki oleh Amancio Ortega, ada brand-brand ataupun juga merek fashion lainnya.
Yang juga mungkin sudah dikenal beberapa bahkan sudah ada di Jakarta dan juga kota-kota besar di Indonesia.
Inilah yang membuat akhirnya Amancio Ortega.
Cukup kaya karena diperkirakan untuk Zaranya sendiri ini ada di 95 negara.
Bayangkan jika di satu negara ada 10 Zara saja, berapa banyak kekayaan Amancio.
Dan menurut Forbes sudah dihitung kekayaannya mencapai 70 miliar dolar Amerika.
Menempati posisi 6 untuk orang terkaya di dunia tahun 2018 versi majalah Forbes.
Kemudian di nomor 5 ini juga mungkin tidak asing untuk Anda lambang ini.
Ini adalah Facebook, social media Facebook yang dimiliki oleh Mark Zuckerberg.
Dengan kekayaan 71 miliar dolar Amerika, dan Mark Zuckerberg merupakan pengusaha termuda.
Yang masuk dalam top 10 pengusaha terkaya ataupun orang terkaya di dunia versi majalah Forbes.
Karena usianya ini masih 33 tahun bandingkan dengan yang lainnya ada yang sudah 70 tahunan dan juga 60 tahunan.
Mark Zuckerberg tentunya mengambil atau mendapatkan pundi-pundi kekayaannya dari Facebook.
Selain Facebook juga Facebook telah membeli sejumlah social media yang juga cukup terkenal.
Bahkan Anda saat ini jika mengecek handphone Anda sendiri, Anda pasti memilikinya.
Yaitu Instagram dan juga WhatsApp.
Siapa yang tidak pakai WhatsApp hari ini ya?
Ini membuat akhirnya pundi-pundi Mark Zuckerberg juga terus bertambah kekayaannya menjadi 71 juta dolar Amerika pada tahun miliar dolar Amerika pada tahun 2000.
Kita bergeser sekarang ke posisi keempat.
Posisi keempat ini posisi baru, Bernard Arnault ini baru masuk ke posisi top 10 dari orang terkaya di dunia.
Bernard Arnault ini asal Prancis, memiliki kekayaan 75 juta dolar Amerika dan usianya 69 tahun.
Kalau Anda melihat lambang dari LVMH ini merupakan induk dari sejumlah brand-brand luxury, brand-brand mahal di dunia.
Seperti misalnya adalah Louis Vuitton, kemudian juga ada Dior, ada Kenzo, Hublot, Tag Heuer.
Bayangkan untuk barang-barang ini saja harganya sudah mahal begitu ya. Kemudian.
LVMH ini adalah merupakan induk dari puluhan brand luxury di dunia dan kita membelinya pun sudah sangat mahal.
Bayangkan keuntungan yang didapat dari sejumlah brand yang dinaungi oleh LVMH ini, seperti misalnya yang sudah saya sebutkan tadi ada Dior, kemudian juga ada Louis Vuitton dan juga ada Tag Heuer.
Kita bergeser ke orang kaya lainnya.
Orang kaya nomor 3 ini mungkin juga sudah tidak asing lagi, namanya Warren Buffett yang memiliki kekayaan 84 juta dolar Amerika.
Pendiri dari Berkshire Hathaway, yaitu perusahaan multinasional, memiliki sejumlah saham di perusahaan-perusahaan besar juga.
Karena Warren Buffett ini juga terkenal sebagai investor ulung sehingga dia membeli sejumlah saham di perusahaan-perusahaan yang menurut dia akan menguntungkan baginya.
Seperti misalnya adalah di Apple, kemudian juga di American Express, Coca-Cola, dan juga memiliki sejumlah saham di dua maskapai penerbangan di Amerika Serikat, yaitu United dan juga Delta Airlines.
Di posisi kedua yang biasanya menempati posisi puncak, Bill Gates ini memang sudah sejak akhir tahun lalu posisinya bergeser untuk Bill Gates yang berusia 62 tahun dari Amerika Serikat.
Tentunya pemilik dari ataupun pendiri dari perusahaan software perangkat lunak Microsoft yang kalau kita lihat dari pendapatannya ini justru turun, sehingga memang turun juga akhirnya untuk posisinya.
Dari yang nomor 1 kemudian.
Sejak akhir tahun lalu sudah bergeser ke nomor 2 dengan kekayaan mencapai 90 miliar dolar Amerika.
Dan di posisi pertama yang sudah bertengger sejak akhir tahun lalu versi Forbes adalah pendiri dari Amazon.
Untuk e-commerce terbesar di Amerika Serikat ini memiliki kekayaan 112 miliar dolar Amerika.
Kenaikannya ini cukup signifikan jika dibandingkan dengan akhir tahun lalu masih di level 80 miliaran dolar Amerika.
Kemudian terus beranjak naik dengan seiring.
Dengan penghasilan dari Amazon yang juga terus meningkat.
Akhirnya pria berusia 54 tahun asal Amerika Serikat ini memiliki kekayaan.
Awal tahun 2018 mencapai 112 miliar dolar Amerika.
Usai jeda berikut kami akan menghadirkan informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami.